Pameran otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS Medan 2019 di Medan, Sumatera Utara.
Diramaikan mobil listrik dari sejumlah perusahaan.
Ya, kehadiran mobil listrik disambut antusias pengunjung yang mencari kendaraan terkini yang ramah lingkungan.
Setelah Perpres mobil listrik diteken Presiden, perusahaan kendaraan penumpang bergiat mempromosikan mobil listrik.
Termasuk di ajang pameran otomotif Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS Medan 2019 di Medan, Sumatera Utara.
Di pameran yang akan berlangsung hingga 27 Oktober mendatang, perusahaan kendaraan penumpang menghadirkan mobil listrik andalan mereka.
Para pengunjung diberi kesempatan mengenal fitur dan keunggulan mobil listrik.
Oke, di event kali ini kita ada dua tipe varian baru yang kita perkenalkan.
Kalau yang iAuto ini kita sebutnya mobil intelligence, jadi semua perintah bisa lewat suara, Pak.
Contohnya kita buka open sunroof, dia akan buka sunroofnya. Open window, dia akan buka windownya.
Nah, kalau yang ini untuk mobil listriknya sendiri baru pertama kali didatangkan khusus di Medan.
Karena di kota lain selain Jakarta kita belum tampilkan mobil ini, hanya khusus di GIIAS Medan ini kita tampilkan kali ini.
Jadi tidak menggunakan bahan bakar sama sekali, benar-benar hanya menggunakan baterai.
Lalu jarak tempuhnya itu sekali isi bisa mencapai 405 km.
Kehadiran mobil listrik di pameran Gias Medan disambut antusias pengunjung.
Selain senang dengan mobil yang ramah lingkungan, pengunjung berharap akan ada insentif pajak agar harganya terjangkau.
Ditambah semakin lengkapnya infrastruktur pengisian baterai.
Ya, itu yang kita concern itu cuma masalah pengisiannya lah, pengisian listriknya.
Kalau memang pengisiannya udah ready, saya rasa sih sangat menarik mobil ini.
Mungkin lebih ke dispensasi di harga mobil ya.
Mungkin dari pemerintah kasih insentif untuk pengeluaran pajak.
Jadi harga mobilnya itu bisa lebih murah dari konvensional.
Otomatis kan kita jadi bisa memilih mobil listrik.
Di mana ini juga bisa mengurangi polusi ya pastinya.
Titik pengecasan saya rasa kalau bisa penitip titiknya itu ada di semua SPBU lah.
Yang ada di Kota Medan ini. Kalau udah seperti itu saya rasa sih sangat nyaman sih untuk pengguna.
Menyahuti bakal ramainya pengguna mobil listrik yang akan bergantung pada tempat pengisian baterai.
PLN telah menyiapkan stasiun pengisian kendaraan untuk umum atau SPKTLU.
Setelah mendapat standarisasi akan disiapkan di sejumlah tempat di Kota Medan.
Jadi untuk kendaraan listrik khususnya dan peralatan listrik lainnya di rumah tangga.
Kami bahkan mempunyai banyak promo.
Di samping juga menyiapkan infrastruktur.
Kami saat ini memang sudah menyiapkan namanya SPLU.
Stasiun pengisian listrik untuk umum yang baru tersebar di Sumatera Utara.
Ke depan kami akan menyiapkan lagi seperti di belakang ini ada SPKLU.
Stasiun pengisian kendaraan listrik untuk umum.
Dan ini kita sedang menunggu memang standarisasi dan sebentar lagi kita akan sebarkan di Sumatera Utara.
Ajang ini diharapkan juga turut mendorong dan membesarkan industri otomotif Indonesia.
Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.